Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami.
Assalamualaikum Mas Romli.
Waalaikumsalam Pak Rizky.
Ya, Mas Romli, ini kan kloter 1 bahkan kloter 2 sudah berangkat.
Dari kloter 1 yang sudah berangkat kemarin sejauh ini.
Apa saja sih Mas komentar dari para jamaah?
Tentunya jamaah sangat merasakan ada aura yang berbeda.
Mulai dari pada saat turun ketika di Saudi.
Kita sudah mulai dilakukan social distancing.
Dari mulai turun pesawat, kita sudah dibatasi per row.
Jadi masing-masing setelah kursi itu turun.
Tiga kursi kemudian tiga row itu kemudian dilanjutkan lagi.
Jadi dari mulai turun pesawat sudah mulai dibatasi.
Kemudian setelah sampai di bawah.
Sudah ada tim dari Dinas Kesehatan yang menyambut kami.
Untuk melihat nantinya.
Hasil dari PCR yang dilakukan pada saat di Indonesia.
Dan kemudian setelah itu baru kita
Baru ketika dilihat, cek suhu dan semua.
Kita baru bisa masuk ke imigrasi.
Itu yang membedakan pada saat di airport Jeddah gitu.
Oke baik, jadi lebih banyak protokol kesehatannya gitu ya.
Nah, kemudian melihat yang kemarin kloter pertama.
Ini apa aja sih kendala ataupun catatan yang dilihat, Mas?
Dari penyelenggaraan perdana umroh kemarin?
Baik, Mas Rizky, ini adalah salah satu
Kloter yang memang menjadi percontohan.
Untuk keberlangsungan umroh di era new normal.
Jadi kami banyak sekali juga mempelajari.
Mulai dari masa karantina yang tidak boleh keluar.
Jadi jamaah harus stay di hotel selama 3 hari.
Dan bahkan Kementerian Kesehatan timnya sudah standby.
Untuk memantau kegiatan jamaah.
Bahkan tadi ketika makan siang pun.
Juga ada dari petugas.
Dari Kementerian Kesehatan Saudi Arabia yang datang.
Menyaksikan langsung proses karantina kami dari Indonesia.
Yang memang harus tertib.
Karena kalau misalnya nanti tidak dilakukan protokolnya,
Maka ada kemungkinan Indonesia akan kembali ditutup lagi.
Ini yang kami betul-betul sebagai yang gelombang pertama ini.
Harus menunjukkan kalau Indonesia itu tertib.
Dan mau mengikuti aturan yang diberlakukan oleh Saudi Arabia, begitu Pak.
Oke, kemudian kalau misalnya kita bicara soal kebijakan.
Ini kan tentunya ada protokol kesehatan.
Yang mungkin sebagian dari orang Indonesia sudah tahu.
Atau sudah diterapkan di dalam negeri.
Tapi bicara soal kebijakan baru.
Adakah di sana saat penyelenggaraan umroh ini?
Kebijakan atau protokol kesehatan yang mungkin baru ditemui.
Dari pemerintah Arab Saudi, Mas Romli?
Baik, ini Mas Rizky baru saja kami diinformasikan.
Ternyata memang harus ada dilakukan swab kembali.
Ketika kita sudah melalui proses yang memang kita sudah lakukan.
Tapi memang swab yang dilakukan di sini nanti kita tidak keluar hotel.
Nanti dari Kementerian Kesehatan sini akan berkoordinasi dengan pihak hotel.
Untuk menyediakan tempat khusus agar si jamaah ini.
Yang dari Indonesia tetap melakukan swabnya di area hotel.
Karena memang kalau diharuskan keluar ini akan merepotkan sekali.
Dan kita tahu jumlah jamaah Indonesia ini nggak sedikit.
Nah, maka kita tetap di hotel.
Kemudian nanti akan dilakukan proses yang
Dan di sini hanya melalui mulut saja.
Kalau di Indonesia kan ada dua.
Kemarin ketika kita berangkat dari hidung dan kemudian dari mulut.
Nah, informasi yang kami dapatkan dari muassasah di sini hanya menggunakan dari mulut saja.
Dan itu ditanggung oleh pemerintah.
Jadi jamaah tidak keluar biaya lagi.
Oke, kemudian dari para jemaah sendiri ada yang mengeluh nggak sih, Mas?
Misalnya soal terkait dengan protokol kesehatan ataupun juga beberapa kebijakan-kebijakan.
Yang diterapkan baru gitu ya terkait dengan umroh di tengah pandemi ini?
Kalau saya lihat jamaah malah yang baru-baru ini kita sudah kondisikan pada saat manasik di Indonesia.
Kalau memang ini adalah umroh di era new normal.
Jadi memang semua harus mengikuti protokol yang ada dan mau tidak mau mereka juga harus mengikuti.
Jadi mereka prinsipnya akan mengikuti segala prosedur. Yang terpenting mereka bisa umroh.
Di hari keempat nantinya setelah kita melakukan isolasi ataupun karantina mandiri.
Dan nanti setelah itu kita akan dikawal oleh pihak muassasah yang infonya pada saat di Indonesia ada aplikasi-aplikasi yang harus di-download.
Ternyata memang yang kami temui di sini nanti itu akan dihandle oleh pihak muasasa.
Yang memang harus mengawal untuk masuk akses ke dalam area Masjidil Haram untuk melakukan prosesi ibadah umrohnya itu sendiri.
Nah, jadi itu seperti itu, Mas.
berarti artinya ada tambahan empat tahun lagi ya
4 hari kurang lebih ya Mas Romli ya.
Dari waktu yang dibutuhkan para jemaah ini.
3 hari dan hari keempatnya kita umroh gitu.
Oke, jadi 3 hari dulu begitu tiba belum bisa langsung melaksanakan rangkaian ibadah seperti itu ya, baru di hari keempat sudah mulai.
Bahkan kita sholat semua pun kita lakukan di area hotel.
Maksudnya area hotel bahkan di kamar hotel.
Tidak boleh kita lakukan keluar di area luar hotel.
Nah, juga ini yang menjadi concern kami sebagai penyelenggara travel agar senantiasa pada saat di Indonesia sudah betul-betul diberikan informasi yang detail kepada para jamaah agar mereka bisa mengikuti protokol ini.
Jangan sampai hal-hal seperti ini diremehkan oleh jamaah, kemudian nanti ada temuan-temuan sehingga nanti ada suatu ketidakpercayaan dari pemerintah Saudi untuk membuka kembali umroh untuk Indonesia karena ketidaktertiban.
Nah, ini yang perlu mungkin kita informasikan kepada seluruh jamaah, apalagi dibatasi usia dengan 18, 25, dan memang kabarnya terakhir semalam saya dapat informasi, nanti di sini untuk setelah swab, si jamaah akan disuruh untuk mendownload nih aplikasi yang sifatnya untuk memantau perkembangan atau pergerakan si jamaah. Dia
Dia akan memantau, misalnya saya punya handphone, kemudian saya di-download handphone tersebut, dan itu langsung connect dengan data Kementerian Kesehatan sini.
Jadi saya betul-betul selama 3 hari tidak boleh bergerak dari hotel. Kalau seandainya saya bergerak, maka itu akan langsung ada notifikasi dari pihak Kementerian Kesehatan dan akan bisa dilakukan entah itu tindakan-tindakan mungkin ditegur atau mungkin kita akan diberikan sanksi begitu, Mas Rizky.
Iya, jadi dari pihak Saudi berarti sudah sangat ketat gitu ya peraturannya. Kemudian Mas, tadi kan juga tentu ada perubahan-perubahan tadi, misalnya ada tambahan swab test gitu ya. Betul, betul.
Kemudian ada juga tadi waktu tambahan untuk karantina waktu para jamaah ini sampai di Arab Saudi. Ini artinya berapa jumlah kenaikan harganya, Mas, berapa dan untuk pos-pos apa saja kenaikan ini?
Kemudian ada lagi penambahan yang harus.
Dikeluarkan oleh si jamaah adalah biaya PCR dan karantina satu hari sebelum keberangkatan dan juga satu hari sesudah keberangkatan.
Karena ketika pada saat kita ke Indonesia, ini kita akan melakukan tes PCR kembali dan kemudian lakukan isolasi sambil menunggu hasil dari PCR tersebut, baru kita boleh kembali ke rumah.
Karena dikhawatirkan ketika pada saat kita kembali tanpa kita lakukan PCR dan juga karantina,
Sementara hasil PCR itu kita harus tunggu dalam 1 kali 24 jam. Ini khawatir tiba-tiba kita OTG, terus kemudian kita pulang ke rumah dan akan menularkan.
Nah, itu yang mungkin pencegahan yang travel juga harus siapkan sebagai biaya yang harus disampaikan kepada para jamaah agar jamaah sudah mempersiapkan dana tersebut.
Jadi kenaikan-kenaikan lebih kepada adanya proses PCR dan juga ada kenaikan berapa persen daripada pihak hotel yang menaikkan. Begitu, Pak Mas Rizky.
Oke baik, Mas Romli, terima kasih sekali atas informasinya untuk CNN Indonesia. Terima kasih, sehat selalu dan selamat beraktivitas atau menjalankan ibadah kembali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.